Para pendukung baca pres yang akan mengikuti kontestasi Pilpres 2024 sepakat untuk mencegah timbulnya polarisasi yang dapat memecah belah bangsa.
Mereka akan mengedepankan ide dan juga gagasan calon presiden pilihan mereka.
Kesepakatan itu diutarakan dalam talk show yang digelar oleh organisasi masyarakat Katolik Fox Point Indonesia Minggu sore.
Acara yang digelar di Gedung Dewan Pers Jakarta ini mengambil tema Songsong Pesta Demokrasi 2024 dengan riang gembira.
Tiga pendukung baca pres yang hadir adalah pendukung Ganjar Pranowo, Prabowo Subianto, dan Anies Baswedan.
Acara ini digelar untuk menciptakan demokrasi damai dalam pemilu 2024.
Meski berbeda pandangan dalam memilih calon presiden, para relawan sepakat untuk mengedepankan persatuan.
Persahabatan, dan juga persaudaraan.
Kita dukung menyalurkan aspirasi politiknya masing-masing untuk kita berkompetisi ya, dengan ide dan gagasan.
Sehingga Indonesia nantinya setelah pemilu kita mendapatkan satu sosok pemimpin yang betul-betul bisa mempersatukan semua.